Jangan berisik ya.
Ngapain sih di sini?
Lo mau ngerjain gue mending lo pergi.
Tuhan, kenapa sih?
Michelle harus ketemu sama ini orang terus.
Lu jangan salahin gue dong.
Jodoh itu yang ngatur siapa coba?
Bukan gue kan?
Sepertinya Rara emang belum bisa nerima gue.
Kenapa sih semuanya jadi kayak gini?
Jadi heboh banget di sekolah.
Gue malu banget.
Semua orang nyalahin gue.
Semua orang nyudutin gue.
Padahal gue juga gak mau.

Dan semua ini gara-gara aku.
Semua orang tahu aku yang suka.
Dan aku yang ngejar-ngejar kamu.
Dan soal perjodohan kita.
Aku tetap ngerahasiain semuanya.
Kamu gak usah khawatir.
Kejadian barusan pasti narik simpati Rara.
Cepat atau lambat.
Lo pergi, sumpah. Ya Tuhan, kenapa sih Michelle harus ketemu sama ini orang terus? Lu jangan salahin gue dong. Jodoh itu yang ngatur siapa coba? Bukan gue kan? Apa sih? Lu bisa gak sih kalau lo mau ganggu gue di sini, mending lo pergi.
Gini ya kerupuk kulit, lu tuh gak bisa ngusir gue.
Walaupun gue keluar dari sini, yang ada nanti lu kangen sama gue, lu nyariin gue.
Kecap, lo tau gak sih gue itu bakal ada kuis biologi, makanya gue belajar di sini.
Dan gue itu pengen dapet nilai yang bagus. Lo mending pergi gak usah ganggu gue.
Gue pengen belajar dengan tenang, oke?
Tapi gue mau ngingetin lu kalau misi kita tuh harus tetap berjalan.
Ingat kan masalah lu sama Arin kan belum selesai.
Lo itu cuma alesan.
Diem, mau belajar.
Itu lebih penting.
Guys, kalian tau gak sih? Tadi gue lihat ya, muka mantannya Rara itu.
Manyun terus kayak ayam sayur, tau nggak?
Jelek banget tau gak sih?
Kepikiran aja lagi.
Jelek banget tau gak sih?
Gak usah ikut campur kalian.
Jangan ada yang berani tahan beta punya kawan ya.
Temen lu duluan yang nyenggol teman gue.
Eh, kalian anak IPS emang urakan ya?
Kalian udah gak ada batas tau nggak?
Gue terpaksa ngelanggar batas karena temen lo duluan yang nyari masalah.
Dia udah ngambil HP temen gue dan nyebarin video gue sama Kak Vero berantem.
Woi, lu punya bukti nggak kalau Ardi yang ngambil HP itu?
Eh, temen gue si Ani, HP-nya hilang pas kita ketemu di koridor.
Pas temen lo sama si Nadif saling senggolan.
Masalahnya setelah kejadian itu.
HP gue udah bener-bener gak ada.
Udah ngaku aja deh lo.
Lu kan yang ngambil dan nyebarin video itu.
Bukan gua yang nyebar video itu.
Udah, lo semua tenang ya.
Gak usah ribut.
Gue sebagai saksinya.
Gue juga siap digeledah kalau lo semua tuh gak percaya sama gue.
Lagian kita juga gak lihat tuh HP-nya si Ani.
Gue juga gak ngeliat.
Jadi semua kecurigaan kalian
Itu gak ada buktinya.
Gue gak percaya.
Kalau kalian nggak percaya,
Gimana kita cari aja?
Di tempat terakhir HP itu hilang.
Dan kalau ketemu,
Berarti semua tuduhan kalian ke Ardi.
Berani gak lo semua?
Kita cari tempat terakhir HP itu jatuh.
Itu artinya ada yang nyuri.
Dan pencuri itu pasti salah satu di antara kalian.

jangan gini gini saja
Sebaiknya mulai sekarang kamu jauhin Davin.
Jangan terkesan kamu kasih harapan ke Davin sedikit pun.
Aku seperti ini.
Bukan karena untuk ngejatuhin Davin.
Tapi untuk kebaikan kamu, Kak.
Aku cuman gak mau.
Hal seperti ini terjadi lagi.
Mungkin ucapan Vero ada benarnya.
Gue emang harus tegas sama Opa Davin.
Biar dia gak terus ngarep bisa balikan sama gue.
Biar dia gak terus-terusan sakit hati.